Kamu telepon pakai handphone siapa?
Sepertinya yang dimaksud sama Rena itu babysitter.
Aku kangen sama mama.
Mama juga kangen sama kamu, sayang.
Makan banyak nggak di sana?
Mau ke mana sih?
Selamat sore, Bu.
Oma pergi dulu ya.
Kamu jaga Rena baik baik.
Sama nanti kalau misalnya ada orang nggak kenal.
Kamu jangan bukain pintu.
Oma pergi dulu.
Iya, kamu di rumah sama suster.
Nurut sama suster ya.
Jagain ya suster ya.
Bye.
Aku
Aku
Keluarganya Andin emang keterlaluan.
Tega-teganya mereka buat makam palsu kayak gini.
Mereka semua tega buat kamu sudah meninggal, sayang.
Gak punya hati.
Sayang, Mama udah nulis nomor Mama di sini.
Jadi kalau misalkan ada apa-apa telepon mama, oke?
Mama taruh di sini ya.
Taruh di dalam rumah.
Mama siapa Rena?
Tapi kan Pak Al belum menikah.
Saya coba telepon Pak Al dulu deh.
Gak diangkat lagi.
Aku mau video call sama mama pakai handphone Sus.
Mas Al pergi ke mana ya?
Perasaan aku jadi gak enak.
Siapa itu yang nelfon?
Masih nelfon terus loh ini loh.
Kamu telepon pakai handphone siapa?
Pakai handphone suster.
Sepertinya yang dimaksud sama Rena itu babysitter.
Makan banyak nggak di sana?
Rena, suster ke kamar mandi dulu ya.
Rena jangan ke mana-mana, di sini aja.
Aku pengen disuapin mama dong.
Iya, nanti kamu kalau misalkan main ke sini.
Nanti mama suapin ya.
Di sini gelap, Ma. Pengen dipeluk Mama.
Udah sayang, jangan panik ya.
Mama ke sini dong, aku takut.
Alamat rumahnya di mana?
Jadi Aglonema Resident yang tadi disebut-sebut itu rumahnya Reina.
Cepet dong, Ma.
Yaudah sayang, Mama ke sana ya.
Kasian Reina. Aku telepon Mas Al dulu deh.
Aduh, nggak diangkat lagi.
Apa aku langsung ke sana aja kali ya?
Tolong, tolong dibuka cepetan.
Emang ada apa, Mbak Andin?
Kok keluar malam-malam begini?
Nanti bos Al marah dah.
Nggak, saya ada keperluan dan Rena butuh kebantuan saya.
Nanti kalau misalkan Mas Al nyari, bilang kalau misalkan saya ada di Aglonema.
dengan mbak andin ya
iya betul makasih iya
terima kasih sudah sambutin kita

gak bisaplesu lebih banyaknya bibuk
sampai jumpu di pindah pindah